Allah tidak akan memberikan itu.
Hati-hati dalam bertindak.
Jin akan memanfaatkan kita.
Jangan menceramai saya.
Jauh lebih tinggi daripada ilmu kamu.
Kamu termasuk orang golongan yang durhaka.
Kamu yang tidak berguna.
Karena kamu selalu membiarkan kemaksiatan.
Berlangsung terus di muka bumi ini.
Dialah pemenangnya.
Dia takut sama lu, botak.
Ambil jatah lagi.
Gua belum ngambil jatah di sini nih.
Udah berapa lama lo belum bayar uang keamanan sama gua? Hah?
Jangan macam-macam lu. Mampus.
Lu mulai berani sama gua. Bayar! Bayar!
Bah, jangan, Bah. Bah, kembaliin duit saya, Bah. Bah, jangan. Kembaliin duit saya, Bah. Bah, jangan, Bah. Kembaliin duit saya, Bah. Duit saya kembaliin, Bah. Bah.
Jangan kurang ajar.
Ajar lu.
Hahaha.
Ampun, Pak.
Eh, jangan ikut campur.
Hei, kalian pikir kalian siapa? Hah? Berani-berani mengambil hak orang tanpa mau bekerja.
Dan kalian jangan coba-coba berlaku sombong di muka bumi ini.
Cuma Allah yang bisa melakukan itu.
Eh, Ustadz, kalau mau ceramah jangan di sini.
Gue nggak mau dengerin ceramah lo.
Dasar manusia tidak berguna.
Aduh, aduh, aduh.
Mati. Mati kalian.
Jangan, Bang. Saya salah, Bang. Jangan, Bang.
Jangan. Dasar perempuan bejat kamu.
Kamu gila, perempuan gila kamu.
Iya, perempuan itu memang gila.
Ku serahkan seluruh hidup.
Ada apa ini?
Ada apa dengan Ustadz Furkon?
Dia membunuh orang.
Kamu melihatnya sendiri?
Saya melihatnya sendiri, Pak Ustadz.
Dengan ucapannya dia bisa membunuh orang.
Dan dengan ucapannya pula.
Dia bisa membuat orang jadi gila.
Apa mungkin Ustadz Furkon melakukan itu?
Saya menyaksikannya sendiri, Pak Ustadz.
Assalamualaikum.
Apa betul Ustadz bisa membunuh orang?
Hanya dengan ucapan.
Karena saya sudah mendapatkan mandat dari Allah.
Untuk melaknat langsung.
Siapa pun yang berani melakukan.
Perbuatan maksiat di muka bumi ini.
Saya pun bisa melakukan.
Apa pun sesuai dengan kehendak saya.
Allah tidak akan memberikan itu.
Hati-hati dalam bertindak.
Jin akan memanfaatkan kita.
Jangan menceramai saya.
Coba, karena ilmu saya jauh lebih tinggi daripada ilmu kamu.
Kamu termasuk orang golongan yang durhaka.
Kamu yang tidak berguna.
Karena kamu selalu membiarkan kemaksiatan.
Terus di muka bumi ini.
Kamu tidak berguna.
Mati tangan.
Ustaz Ahmad.
Ustaz Ahmad, ya Allah. Maafkan.
Aku tidak bermaksud.
Membunuhnya ya Allah.
Hidupkan dia lagi, ya Allah.
Hidupkanlah Ustaz Rahmat ya Allah.
Hidupkanlah kembali Ustadz Ahmad ya Allah.
Hidupkanlah ya Allah.
Hidupkanlah kembali dia, ya Allah.
Kalau Engkau tidak mau menghidupkannya lagi, ya Allah.
Bakarlah aku ya Allah.
Bakarlah aku agar aku bisa menebus dosa aku kepadanya, ya Allah.
Agar aku bisa menebus kesalahanku, ya Allah.
Bakarlah aku ya Allah.
aku terlalu diam